Kiki tinggal ke dapur dulu ya, Bu, ya.
Tolong jagain Om Baik ya Allah.
Jangan biarin Om Baik sakit.
Karena aku sayang sama Om Baik.
Kabulin doa aku ya Allah.
Jam segitu kan.
Waktu Rena tiba-tiba ajak aku sholat.
Dan dia mau doakan Nino.
Kok bisa pas sekali ya?
Apa cuma kebetulan saja ya?
Alhamdulillah kalau Nino membaik.
Jadi sekarang kamu sama Mas Chandra sudah mau pulang?
Ini lagi nungguin taksi online tapi belum datang.
Oke, kalau gitu kamu hati-hati di jalan ya.
Sekali lagi aku senang sekali dengar Nino sudah membaik.
Ya, salam buat Mas Chandra ya.
Makasih banyak ya, Ros. Makasih.
Salam dari Rosa.
Alhamdulillah ya.
Alhamdulillah, Ma. Reina.
Good girl. You have.
A very good heart.
Kamu punya hati yang sangat baik.
Tuhan mendengar dan mengabulkan doa Reina.
Such a good girl.
Hari ini adalah hari yang terburuk dalam hidup gue.
Gue kehilangan Andin.
Dia putusin.

Andin ngeliat gue selingkuh sama perempuan lain.
gua salah banget
Salah banget. Anda.
Ngeliat gue sama perempuan lain di hotel.

ya gua melakukan itu
Tuh.
Karena gue lagi stres juga.

gua lagi sedang masalah dengan teman teman band gua
Gua dan.
Gue lagi coba usaha, tapi kagak.
Pokoknya sekarang gue hancur banget.
Tapi Andin sibuk terus.
Well, 17 September 2016 adalah hari yang terburuk dalam hidup gua.
Sampai kapan pun, gue gak akan pernah ngelupain angka itu.
Karena di hari itu gue kehilangan wanita yang sangat gue cintai.
Soalnya di sini kan gak ada orang.
Kamu masuknya gimana?
Saya pinjam kunci sama mama.
Tolong berhenti ya, Mas.
Berhenti memperlakukan aku seperti ini.
Mengombang-ambingkan aku dalam gundah.
Perhatianmu sekarang membuat aku ingin bersama kamu, Mas.
Tapi apa yang kamu udah buat di masa lalu aku?
Kau buat aku takut.
Takut kalau hubungan kita gak akan pernah bisa baik-baik aja ke depannya.
Aku yang harusnya bilang makasih.
aku yang harus yang berterima kasih
Kampus dulu ya.

Gimana toh, Bu?
Emang ke mana dia?
Kiki juga kurang tahu, Bu.
Kiki tinggal ke dapur dulu ya, Bu, ya.
Papa mama jadi dateng kan?
Ke pentas drama aku nanti kan?
Mama papa pasti datang.
Kamu gak boleh khawatir ya.
Tapi nggak telat kan, Oma?
Malu sama teman-teman.
Kalau telat terus.
Oma juga ngerti kok.
Oma juga berharap.
Semoga nggak ada yang datang telat-telat lagi ya.
Mama papa gak telat ya.
Habisin dulu sarapannya ya.
Kenapa Al nggak pulang ya?
Apa jangan-jangan ada masalah lagi dengan Andin?
Selalu jadi korban dari permasalahan orang tuanya.
Semoga nanti Al maupun Andin bisa hadir di pentas bersama Reina.
tuhan yang memiliki kebenaran
dan memiliki kebenaran
yang memiliki kebenaran
dan memiliki kebenaran
Yang akan.
dan memiliki kebenaran
dan memiliki kebenaran

Schedule meeting Bapak menjadi pagi karena siangnya Bapak udah harus siap-siap ke acara Rena, Pak.
Ada yang bisa saya bantu lagi, Pak?
Sudah itu aja, Ren.
Nanti saya baca-baca dulu ya sebelum meeting.
Yaudah kalau gitu saya ke kantor dulu ya, Pak.
Gak enak badan?
Mungkin karena kemarin bolak-balik Samarinda, Pak, untuk cari Pak Sodikin.
Agak kurang enak badan sih.
Jaga kesehatan ya.
Baik, Pak, terima kasih.
Pak Randy dari Samarinda mencari Pak Sodikin.
Pak Sodikin siapa?
Ya udah kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Ya, mari Pak.
Sampai jumpa.